Jadi jangan asal ngomong dulu.
Belajar dan baca undang-undang perikanan baru berkomentar.
Saya tidak suka isu sektoral ekonomi perikanan dibawa ke ranah politik.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti geram mendengar pernyataan calon wakil presiden Sandiaga Uno yang menyebut.
Kementerian Kelautan dan Perikanan mempersulit perizinan penangkapan ikan.
Menurut Susi, pihaknya tidak pernah mempersulit pembuatan surat izin penangkapan ikan, khususnya untuk nelayan.
Peraturan izin penangkapan ikan dibuat setelah adanya laporan Menteri Keuangan yang menyebut hasil pajak di bidang perikanan masih rendah.
Susi menyayangkan pernyataan Sandiaga tentang keberpihakan pemerintah kepada nelayan.
Dan menyarankan agar Sandiaga melakukan riset mengenai undang-undang perikanan sebelum memberi pernyataan.
Yang 10 GT sampai 30 GT izinnya tidak ada di kementerian.
Tapi ada di provinsi.
Kapal di atas 30 GT sampai 70 GT itu penghasilannya sudah di atas 10 miliar.
Di atas 100 GT pasti 15 miliar ke atas.
Bukan UMKM, bukan nelayan namanya.
Jadi jangan asal ngomong dulu.
Dikutip dari detik.com saat kunjungannya ke Indramayu, Jawa Barat 10 Oktober lalu.
Sandiaga Uno mengaku menerima keluhan dari sejumlah nelayan terkait surat izin penangkapan ikan atau SIPI.
Sandi berjanji akan mempermudah perizinan surat izin penangkapan ikan jika ia terpilih sebagai wakil presiden.